Pemudik di Trenggalek, Jawa Timur kembali ke Surabaya.
Dengan program balik gratis dari pemerintah provinsi.

Diberangkatkan dengan 6 bus gratis.
Yang disediakan pemerintah kabupaten dan provinsi di Jawa Timur.
Para pemudik ini kebanyakan warga asli Trenggalek.
Yang bekerja di Surabaya dan sekitarnya.
Pemerintah setempat menyediakan 12 bus untuk angkutan Lebaran.
Arus balik Lebaran di Trenggalek sudah dimulai sejak hari kedua Lebaran.
Kepolisian memprediksi puncak arus balik terjadi pada 9 dan 10 Juli.
ini sudah mulai kerja atau bagaimana pak
Ini sudah mulai kerja atau gimana?